Hujan yang mengguyur Bandung Raya pada Jumat 5 Mei lalu membuat tiga kecamatan di Kabupaten Bandung mengalami banjir pada Sabtu 6 Mei pagi.
Tiga kecamatan itu adalah Baleendah, Bojong Soang, dan Dayeuhkolot.
Ketinggian banjir bervariasi mulai dari 20 hingga 100 cm.
Di Kecamatan Dayeuhkolot, Bandung, tidak hanya pemukiman penduduk saja yang kemudian terendam oleh banjir ketika musim hujan tiba.
Tetapi sejumlah toko dan juga beberapa pasar tradisional di wilayah ini juga kerap terjadi banjir.
Karena Kecamatan Dayeuhkolot merupakan salah satu pusat perniagaan yang ada di Kabupaten Bandung yang kerap dilanda banjir.
Lani, pedagang emas di kawasan Dayakolot ini adalah salah satu pengusaha yang kebanjiran.
Senin pagi, ia bersama karyawannya bahu-membahu membersihkan lumpur dan sisa genangan air di toko yang sudah buka selama 40 tahun di kawasan ini.
Menurutnya, butuh waktu seharian untuk membuat tokonya bisa bersih dari lumpur dan genangan banjir.
Pada Sabtu lalu,
Ketinggian air di tokonya ini mencapai 50 cm.
Diakuinya, banjir pekan lalu ini memang tak separah banjir pada 2019 silam.
Meski demikian, ia tetap mengalami kerugian akibat banjir yang terjadi.
2 hari tidak beroperasi, kerugiannya mencapai lebih dari 3 juta rupiah.
Belum, tapi gimana mau jual beli gitu. Kita masih belum berani taruh barang.
Ada banjir begini, ya terpaksa kita bersih-bersih dulu lah.
Kalau nggak dibersihin bagaimana? Parah dong nanti berapa.
Hari lengket begitu lumpur.
Dan siapa yang mau beli juga karena kondisinya masih kayak gini atau gimana?
Ya iyalah tuh, banjirnya sampai ke mana-mana, coba lihat tuh. Hah?
Kemarin apalagi parah.
Di titik lain, Bahrudin, seorang pedagang sepatu juga sibuk membereskan dagangannya usai banjir.
Toko sepatu miliknya ini sudah buka sejak 2008.
Sejak saat itu pula ia kebanjiran setiap tahunnya.
Tidak ada pilihan lain selain tetap bertahan karena menurutnya.
Sulit juga untuk menjual gedung toko ini karena banjir yang kerap terjadi.
Harga gedung yang ditawar pun relatif murah.
Ketinggian banjir di toko miliknya pada Sabtu lalu mencapai 60 cm.
Sehingga banyak sepatu dagangannya basah karena banjir.
Kan ini kan ada banyak dagangan ya, sepatu, kebanjiran, kebasahan atau gimana nih?
Ya pasti kebasahan, udah jelas itu.
Berapa banyak tuh dah?
Ya nggak kehitung.
Ya, nggak kehitung lah, adalah sekitar lima.
Dusan. 5 dus, satu dus isinya berapa tuh, Da?
Ya, satu dus.
Itu isinya ada yang 20 gitu.
Berarti lebih dari 100 dong sepatu ya yang kebasahan gitu.
Sekarang gimana kondisinya?
Ya, sekarang kondisinya lagi dijemur.
Dijual lagi nanti.
Ya nanti jatuhnya diobral lah.
Banjir di Kecamatan Dayeuhkolot terjadi karena meluapnya Sungai Citarum.
Selain itu, limpasan air dari Sungai Cikapundung juga menjadi faktor banjir terjadi.
Sehingga ada pertemuan dari dua sumber air di wilayah ini.
Hal itu disampaikan Dinas.
Pekerjaan Umum dan Tata Ruang Kabupaten Bandung saat melakukan peninjauan pada Senin siang.
Sebetulnya sudah ada folder.
BWS sudah membuat Cipali 2.
Nah, rupanya ini harus ada pengaktifan kembali saluran.
Yang nanti dengan mekanisme di rumah pompa disedot di.
Jadi tidak langsung ke Citarum.
Karena Citarum sendiri sudah tinggi banjirnya kan.
Nanti di sana, nah ini kami sudah komunikasi.
Pertama tadi bagaimana mengoptimalkan ya.
Rumah pompa di Cipali.
Kemudian juga bagaimana kita mengaktifkan kembali saluran yang dulu tertutup.
Dengan kajian tentunya.
Selanjutnya, BPBD Kabupaten Bandung mencatat hingga Minggu 7 Mei,
Ada 510 kepala keluarga yang terdampak akibat banjir di Kabupaten Bandung ini.
Kiki Arjadi, Kavijati, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.